Inilah penampilan Presiden Joko Widodo saat menghadiri acara Maulid Nabi Muhammad SAW.
Di Gedung Kansus Salawat, Pekalongan, Jawa Tengah.
Dalam kunjungan kerjanya selama 2 hari ke Provinsi Jawa Tengah,
Jokowi didampingi sejumlah pejabat negara.
Di antaranya Menteri Kesehatan Nila F. Muluk.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Serta Kepala Kepolisian Daerah Jawa Tengah, Irjen Pol Condro Kirono.
Kunjungan Jokowi pun tak berlalu begitu saja.
Kali ini, Presiden mencairkan suasana dengan memberikan kuis kepada warga yang hadir.
Seperti biasa, Jokowi mengajak warga berdialog dan mengajukan sejumlah pertanyaan.
Gelak tawa pun pecah saat Presiden meminta warga maju.
Dan menjawab sederet pertanyaan tentang hafalan sila Pancasila.
Nama provinsi, dan suku di Indonesia.
Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga, Persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Deg-degan, Pak. Deg-degan. Dalam kunjungan kerjanya, Presiden
Joko Widodo juga menyempatkan.
Pakaian.
Presiden berbelanja sejumlah
Makanan khas Pekalongan. Ditemani putra bungsunya Kaesang Pangarep, aksi belanja.
Ada aja gaya uniknya Jokowi. Tadi lihat kan? Pakai sarung, Prap. Daniar nih, aduh. Ini saya udah mau lengkap pakai pecinya juga nggak, Prap? Lihat.
Tapi enak ya.
Tapi kan jadinya nanti ya bisa lah.
Mungkin gaya ini akan menjadi tren gaya berbusana siaran, Prap.
Nih, biar sama, Prap.
Biar sama kayak Pak Jokowi.
Coba, tadi Pak Jokowi turun naik tangga loh, Prap.
Karena sudah memakai sarung ini sebelum dia take off menuju ke Pekalongan.
Tangga bisa tuh.
Tapi memang ini menjadi sebuah perbincangan ya tentang apa yang dikenakan oleh Pak Jokowi ini.
Dan selalu jadi hits.
Jadi apa namanya gaya baru begitu kan.
Ada yang kontra, ada yang pro. Yang kontra bilang.
Masa presiden menggunakan apa namanya busana yang tidak.
Tetapi juga Pak Jokowi punya jawabannya sendiri ya Dan ya.
Iya, ada banyak komentar-komentar juga ya bahwa presiden itu mengaku kalau ia berpakaian seperti itu tidak pernah dibuat-buat.
Ditanyakan oleh koresponden CNN Indonesia ya, Nesya Megawati nih.
Atau produser lapangan CNN Indonesia Nesya Megawati soal ini.
Coba kita lihat apa sebetulnya jawaban dari Presiden Joko Widodo.
Saya bersama dengan Presiden Joko Widodo dan kita akan tanyakan, Pak.
Sebenarnya apa sih Pak? Tujuan Bapak tuh yang Bapak cari sering selfie sama warga.
Terus bahkan Paspampres jadi malah jadi tukang foto, Pak.
Itu apa sih Pak? Bapak tujuannya?
Ya, rakyat itu kan kelihatan senang sekali ya kalau bisa berfoto dengan presidennya.
Kan kita hanya paling kehilangan waktu berapa sih?
Satu menit, setengah menit, kenapa tidak?
Jadi saya kira hal-hal yang kecil yang bisa rakyat itu senang, kenapa enggak kita berikan?
Kalau saya berpikirnya sederhana sekali seperti itu aja.
Coba dilihat.
Begitu ada yang bisa selfie, begitu ada yang bisa foto bersama kita kan.
Kelihatan senang sekali, kenapa itu nggak kita berikan?
Ada teriak di belakang.
Tapi ya, Paspampres jadinya kayak ribet, Pak, harus jadi tukang Ya.
Kerja lebih ekstra lagi.
Tetapi memang itu sudah, saya kira sudah menjadi tugas dari Paspampres untuk pengamanan presiden.
Apa pun yang Bapak gunakan, Pak, sekarang ini sarung, Pak, kemarin jaket, payung, semuanya menjadi viral, Pak.
Ini sebenarnya disengaja atau gimana sih, Pak?
Yang namanya kita memakai pakaian, yang namanya kita pakai jaket ya yang kita punya.
Kadang-kadang kalau nggak punya dan itu dingin ya saya pinjam anak saya, kadang-kadang seperti itu.
Kalau sarung ini kan memang khas Indonesia.
Kalau kita sering memakai sarung, ya memang itu pakaian khas Indonesia.
Apalagi kira-kira nanti ada sarung, mungkin nanti gelasnya, muknya yang kayak di vlognya Mas Kaesang.
Ya kalau itu kan, ya kita memang pakainya itu sih. Saya kan juga gak, kita kan juga gak ngerti.
Yang kecil-kecil, misalnya jaket, semua orang juga pakai jaket.
Ya kan, hal yang kecil yang berkaitan dengan apa ini, dengan muk gelas.
Ya, saya kira semua orang kan juga kalau minum bisa pakai gelas ya.
Seperti sarung, saya kira banyak jutaan orang di Indonesia juga yang pakai sarung.
Sengaja jadi ya Pak. Ya di.
Disengaja memang kita ingin pakai sarung gitu loh.
Terima kasih Pak Jokowi atas waktunya, Pak. Terima kasih.
Terima kasih Pak, ini ada warga sebelah belakang di sana.
Ini memang ini suasana memang setiap kali Presiden.
Jokowi kunjungan selalu menyediakan waktu untuk selfie ataupun apa pun yang digunakan oleh Pak Jokowi.
Menjadi viral dan itu adalah jawaban dari Presiden Joko Widodo.
Nesya Megawati, Pekalongan, Jawa Tengah.
Bagaimana? Prabu, alasannya apa pakai sarung hari
Oh, kalau alasan saya sih ini karena ditantang sama Daniar.
Tapi gimana rasanya sih kalau misalnya berkegiatan?
Mau dilepas nih kayaknya.
Iya, jadi itu tuh gaya-gaya unik presiden pasti ya.
Bukan cuma di Indonesia saja, Prap.
Bahkan kabar-kabar ataupun surat kabar di Malaysia itu juga sempat ramai.
Mengomentari pakai headline gitu.
Ya, itu jawaban Pak Jokowi tadi juga kan menjelaskan bahwa ada alasan beliau menggunakan pakaian seperti itu.
Katanya ini pakaian khas Indonesia dan harus ditunjukkan juga kok kita harus agak malu atau apa ya.
Menggunakan sarung dalam acara-acara resmi, kenapa enggak?
Jadi ini masalah apa ya, gaya.
Tetapi tentu bahwa apa pun yang dilakukan oleh tokoh negara pasti mengundang respon.
Terutama dari netizen.
Iya, ada yang santai,
Ada juga yang menjadikan momen ini untuk menyampaikan kritik.
Nah, coba kita lihat nih.
Seperti komentar yang dilontarkan Sujiwo Tejo pada foto Jokowi bersama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Kang, dimention @GanjarPranowo nggak bisikin.
Pak Jokowi kayaknya cuma kurang topi koboi deh.
Nah, maksudnya itu sama kan?
Dengan gayanya Sujiwo Tejo.
Lalu ada juga komentar Joko Widodo terhadap pertanyaan-pertanyaan masyarakat yang juga lucu.
Saat ditanya apa merek sarungnya.
Ia menjawab, masa perlu saya copot?
Bapak tinggal jawab aja, Pak.
Nggak perlu dicopot.
Gak boleh, itu namanya buzzer.
Saya yakin nanti laku di pasaran nih sarung dengan motif merah seperti ini.
Nah, beberapa akun pun memanfaatkan momennya untuk mengkritik Presiden Joko Widodo.
Dan tentunya ada juga yang memuji penampilan presiden kali ini.
Ya pastilah ya akan mengundang apa namanya pro dan kontra.
Tetapi yang harus diapresiasi bahwa ini adalah sebuah gaya komunikasi yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Agar bisa lebih intim, lebih dekat dengan masyarakat.
Tadi kan juga Nesya Megawati sempat mengatakan atau mewawancari Pak Jokowi.
Dan mengatakan bahwa ya 1-2 menit foto sama masyarakat apa susahnya sih.
Itu kurang lebih berbagai macam pandangan seputar dress code-nya Presiden Joko Widodo.
Dan itu juga mengukuhkan ya bahwa ya sering kali
Mengungkapkan bahwa ia adalah servant atau pelayan untuk rakyatnya.
Nah, usai jeda, kami juga akan melayani Anda untuk menangani.
Saya masih harus pakai nggak nih?
Mau gak? Mau terus apa enggak?
Oh ya udah, nanti sambil Prabu lepas kita jeda dulu.
Karena nanti kita akan kembali dengan One Minute Tips khas Good Morning.
Tetap bersama kami.
Lepas dulu deh, Prap.